Kedua orang tua terdakwa Richard Eliezer hadir mengikuti persidangan pembacaan duplik di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Orang tua Richard Eliezer berharap majelis hakim memvonis anaknya dengan hukuman yang paling ringan.
Ine Pudiang Lumiu dan Yunus Pudiang Lumiu hadir langsung ke Pengadilan Negeri Jakarta Selatan untuk memberi dukungan kepada anaknya Richard Eliezer.
Keduanya kompak mengenakan kaos yang sama bertuliskan Save Baradae, Torang Deng Icat.
Tulisan di kaos itu memiliki arti selamatkan Bharada E, kami semua bersama Icat.
Ibu Richard Eliezer Ina Pudiang Lumiu berharap majelis hakim dapat menggunakan hati nurani saat menjatuhkan vonis kepada anaknya.
Ine pun memastikan ia dan suami akan hadir saat sidang pembacaan vonis Richard Eliezer yang akan digelar pada 15 Februari.
Dan kami sangat mengharapkan kepada majelis hakim yang kami sangat hormati.
Agar nanti bisa memberikan putusan yang adil seadil-adilnya, ringan seringan-ringannya buat anak kami Richard Eliezer.
Karena apa yang sudah Richard lakukan selama persidangan dari awal sampai hampir selesai ini.
Jadi kami sebagai orang tua hanya mengharapkan kata orang itu sudah terakhir kepada sangat memohon kepada majelis hakim.
Kalau bisa melihat dengan baik, dengan hati nurani.
Agar bisa memberikan putusan yang adil seadil-adilnya atau ringan seringan-ringannya untuk anak kami Richard Eliezer.